Kenapa sih dia selalu berusaha ngalahin gue dalam segala hal?
Tapi gue gak akan mau kalah sama Dancer Boy.
Saya juga menjamin kalau Michelle nggak bersalah.
Saya rela kehilangan jabatan saya sebagai ketua OSIS.
Kalau emang terbukti, Michelle bersalah.
Ya Sel, aku serius.
Nah, dengan harddisk ini kalau udah di tangan gue.
Gak akan ada yang bisa nyari tahu kalau Michelle itu sebenarnya gak salah.
Terus lo mau apain nih harddisk?
Udah, lo simpen aja dulu.
Nanti harddisk ini bakal kita buang ke tempat yang jauh banget sampai gak ada yang temuin.
Ayo, Bel.
Jangan, nanti kita ketahuan.
Yuk, yuk. Sini, sini. Oke, yuk.
Coba cek memorinya deh, udah belum?
Siapa tahu ada masalah di situ.
ya.
Harddisknya hilang, Pak Togar.
Terus keadilan buat anak saya gimana, Pak?
Ibu tenang dulu, santai aja dulu.
Jelas saya tidak bisa tenang, Pak.
Anak saya yang jadi korban.
Bapak kepala sekolah.
Saya minta Bapak menindak tegas Michelle.
Untuk dapat hukuman yang setimpal.
Kalau perlu, Michelle segera dikeluarkan dari sekolah.
aku akan pernah menangkan dia
dan tambahan collar wijo
perhatian kalian paling baik
Vero, lo kan udah janji sama gue kalau lo akan rahasiain hubungan kita ke semua orang di sini.
Tapi kok lo malah ngasih tau Davin sih soal perasaan lo ke gue?
Kak, aku kan udah nempatin janji aku ke kamu.
Aku udah ngerahasiain perjodohan kita.
Seperti yang kamu minta.
Tapi kalau soal perasaan aku ke kamu, Davin juga harus tahu.
Salahku di mana?
Sebenarnya Rara sama Kak Vero ngomongin apa
Harus sembunyi-sembunyi di sini. Gue jadi makin penasaran.
Lebih baik gue cari tempat lebih dekat aja.
Supaya bisa dengerin obrolan Rara sama Kak Vero.
Tenang aja, Bu, saya bersedia kok dikeluarin dari sekolah ini.
Tapi kalau emang saya terbukti salah.
Tapi CCTV di sini saja bermasalah.
Atau jangan-jangan kamu yang sengaja menghilangkan barang bukti ya?
Ibu jangan nuduh sembarangan ya.
Saya tahu betul siapa anak saya karena saya setiap harinya bersama anak saya.
Anak saya itu nggak mungkin melakukan itu, Bu.
Apa ibu ini sedang nyindir aku ya?
Yang selama ini nggak bisa bersama Arin.
Saya tahu betul juga tentang Michelle.
Saya yakin Michelle nggak mungkin ngelakuin hal itu.
Apalagi sampai dia berbuat jahat, Michelle dorong Arin sampai jatuh.
Iya, saya juga saksinya.
Kalau misalnya ada anak yang baik di sekolah.
Saya memang melihat kalau Arin jatuh dari tangga.
Tapi saya nggak melihat kalau Michelle mendorongnya.
Aldino kok malah belain Michelle sih?
Nyebelin banget deh.
Aku cuma minta kamu ngertiin perasaan aku.
Dan aku juga udah pernah janji sama kamu kalau aku nggak pernah ngelarang kamu untuk bergaul dengan teman-teman kamu.
Termasuk Davin untuk dekat sama kamu.
Biarkan aku berusaha untuk mempertahankan calon istri aku.
Dari orang yang mengejarnya.
Sebenarnya Vero udah cukup pengertian sih sama gue dengan gak ngelarang gue deket sama siapa pun.
Dan dia juga mau ngikutin kemauan gue untuk gak nyebarin soal perjodohan gue sama dia.
Apa gue aja ya yang terlalu keterlaluan sama Vero?

Aku mohon, Ra. Kamu ngerti.

kamu ngertiin perasaan aku
Kak Vero pakai acara pegang-pegang tangan Rara segala.
Apa maksudnya sih?
Pasti.
ketengah sama kita
Tapi kan siapa tahu.
Gak harus didorong sih.
Menurut aku ya.
Gak harus didorong sampai.
Arin bisa jatuh dari tangga.
Dan gini aja deh.
Dia yang mendorong Arin.
Saya ikut bersedia.
Saya siap untuk keluar juga dari sekolah ini.
Dancer boy emang paling pinter.
Kalau mau caper sama orang.
Dia selalu berusaha.
Ngalahin gue dalam segala hal.
Tapi gue gak akan mau kalah sama Dancer Boy.
Saya juga menjamin.
Kalau Michelle nggak bersalah.
Kalau emang terbukti.